Titik di Kota Semarang, Jawa Tengah yang sebelumnya terendam banjir mulai surut pada Minggu pagi.
Namun untuk kawasan Kaligawe, banjir masih merendam akses jalan dengan ketinggian 35 cm.
Banjir yang merendam beberapa titik di Kota Semarang.
Seperti permukiman Tlogosari dan Mukti Harjo di Kecamatan Pedurungan.
Sudah mulai surut pada Minggu pagi.
Sejumlah warga pun mulai membersihkan rumah dari lumpur sisa banjir.
Namun untuk Jalan Raya Kaligawe belum dapat dilintasi kendaraan berat.
Karena masih terdapat genangan air dengan ketinggian 35 cm.
Sebelumnya pada Sabtu kemarin, beberapa titik di Kota Semarang yang tadinya terdampak banjir
Seperti Kota Lama sudah surut dan aktivitas di Stasiun Tawang sudah kembali normal.